Dadang sama Om Aceng kan di sini sama Papa.
Papa tahu rumahnya kakek Ubun?
Enggak, makanya papa ajak Jeniper.
Jeniper juga gak tahu, Pa.
Om Akum kan tahu.
Kita ajak Om Akum aja. Yuk.
Tapi kan Om Akum di rumah kakek Ubun, Pa.
Jennifer makin pinter.
Salah dan benar itu.
Itu masalah perspektif.
Kalau kamu ingin menjadi orang besar seperti saya.
Kamu harus belajar berempati.
Iya, Pak Ustadz.
Ya memang iya.
Bukan hanya masalah dipahami orang.
Tapi juga memahami orang.
Hidup berasa cuma berdua aja.
Kalau si Melehoi nggak tahu pikirannya lagi ada di mana.
Udah, Ceng, jangan diganggu.
Ceng, kalau Akum sama Esi pisah, cerai.
Kamu jangan doain aku cerai dong.
Kan saya bilang kalau mereka pisah, kalau mereka cerai.
Kamu tuh yang ngedoain dia.
Kamu tuh, kan kamu yang seneng kalau lihat orang susah.
Siapa yang seneng?
Orang kalian udah susah.
Eh, Pedut, harusnya kamu tuh bantuin mikir bagaimana caranya supaya si Akum tuh baik lagi.

Kamu tuh cuma pura-pura mikirin, pura-pura sedih, tau nggak?
Padahal kamu seneng kan kalau mereka cerai, mereka pisah.
Kenapa? Karena kalau mereka cerai, aku pergi dari sini.
Dan kamu gak ada saingan.
Saya, Ceng, yang nggak mungkin senang mereka pisah.
Kenapa? Karena Iko nggak bisa pamer lagi sama Esi.
Ampun deh pedut.
Di hidup kamu cuma mikirnya tuh pamer, pamer, pamer terus.
Biarin, daripada kamu mikirnya perempuan, perempuan, perempuan melulu.
Jangan-jangan Esi kamu incar juga.
Kamu tuh kalau ngomong nggak pernah dijaga.
Ah, semua orang tuh capek ngalah sama kamu, tapi saya nggak mau ngalah sama kamu.
Biasanya juga saya ngalah sama kamu, Ceng.
Alah, kayak pernah mikirin perasaan orang aja kamu. Males saya berteman sama kamu.
Saya juga malas berteman sama kamu, Ceng.
Dasar mata keranjang.
Kok pergi kepada nggak bilang-bilang?
Saya jadi kepikiran omongan Bu Dokter tadi pagi.
Jangan-jangan keluarganya Pak Akum berantem gara-gara saya.
Kenapa Bu Yola bisa kepikiran kayak gitu?
Saya ingat waktu ada bayi di sini.
Di sebelah saya ada Pak Akum.
Terus Febri datang dan kelihatannya marah, Bu Dokter.
Kalau memang seperti itu sih susah juga ya, Bu.
Makanya Bu Dokter, saya jadi nggak enak.
Ini kan masalah reputasi saya.
Kalau saya tersangkut, saya jadi malu.
Nama saya akan jadi buruk di depan anak-anak.
Ya anggap aja ini tuh pelajaran untuk kita, Bu.
Supaya kita itu bisa lebih menjaga sikap.
Saya pikir sikap kita masih wajar kok.
Saya juga pernah digodain sama Kamtip yang dulu, Pak Ujang.
Lagi pula mereka juga kan gak kurang ajar.
Saya harus ngundurin diri, Bu.
Eh, anak papa.
Belajar, Pak. Kan Senin mulai sekolah.
Ketemu Om Akum.
Sudah malam, Pa.
Kan di luar udah gelap.
Jennifer lupa, Pa.
Kasian Om Akum di sana gak ada temennya sayang.
Om Dadang sama Om Aceng kan di sini sama Papa.
Papa tahu rumahnya kakek Ubun?
Makanya papa ajak Jeniper.
Jeniper juga gak tahu, Pa.
Om Akum kan tahu.
Kita ajak Om Akum aja. Yuk.
Tapi kan Om Akum di rumah kakek Ubun, Pa.
Jennifer makin pinter.
Siapa dulu dong papanya?
Kalau ada pelajaran yang Jeniper nggak ngerti.
Banyak, Ceu Bos.
Katanya Ceu Bos teh baik.
Ceu Bos teh katanya cantik.
Eh, ari mertua kamu nanya-nanya soal cincin Cece nggak?

Salam.
Ntar aja ngebahasnya.
Kita teh nggak bisa dibantuin sama Kang Akum.
Saya Kang Akum teh belum pulang, masih masak sendiri.
Ya masak semampu kita, seadanya.
Ice.
Makanya kamu teh belajar.
Biar kita teh nggak tergantung sama orang.
biar kita teh nggak tergantung sama orang
Jangan pisah ya.
Jangan pisah ya, Bu.
Febri gak mau.
jangan pisah ya bu